Boleh untuk bercita-cita menjadi seorang pemimpin.
Boleh untuk bercita-cita menjadi seorang pemimpin.
Mau Bobby, mau Musa, mau apa pun, siapa pun dia.
Tetapi yang tidak boleh siapa?
Yang tidak boleh melukai aturan yang ada.
Tidak boleh bawa beras, ya jangan pakai beras.
Jangan bawa yang melakukan intervensi melalui kekuasaan, ya jangan lakukan itu.
Siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.